Biasa.
Ya, dan untuk mengetahui tanggapan keluarga almarhum Brigadir Yosua,
Kita sudah terhubung dengan ibunda dari Brigadir Yosua, Rosti Simanjuntak.
Selamat siang Ibu Rosti.
Selamat siang, Mas.
Ibu Rosti, tadi kita sudah menyaksikan tuntutan dari jaksa penuntut umum.
Dan ternyata Ferdy Sambo dituntut seumur hidup, bukan hukuman mati seperti yang Anda harapkan.
Tanggapan saya, keluarga saya.
Nah, sangat sangat bahwa atas yang diberikan dalam persidangan pada Maruf ataupun Ricky Rizal.
Bisa diulang, Bu, tadi kami mengalami kendala teknis dalam sisi suara, bisa Anda ulangi?
Bagaimana tanggapan Anda setelah tadi kita mendengar tuntutan dari jaksa Ferdy Sambo dituntut seumur hidup?
Bukan hukuman mati seperti yang Anda harapkan sebelumnya.
Ya, buat persidangan pada hari ini kepada Ferdy Sambo.
hukuman seumur hidup memang kami mengunggah hati namun diperluankan akan kami
Hukuman mati, bagaimana dia memperlakukan anak kami agar hukuman.
Akan.
Dalam.
dan pergolahan mereka
Tuntutan. Tapi kami kembali.
Membicarakan apa yang Anda harapkan.
Dan juga bagaimana tanggapan Anda mewakili keluarga.
Ibunda Brigadir Yosua, Rosti Simanjuntak.